Kemacetan di jalur tol masih terjadi hingga Rabu siang.
Polisi memperlakukan sistem buka tutup di rest area.
Para pemudik yang tidak bisa masuk ke rest area memilih beristirahat di bahu jalan.
Situasi arus lalu lintas di ruas tol Jalan Cikopo Palimanan.
Sejak Selasa malam hingga Rabu siang terus mengalami kepadatan.
Laju kendaraan hanya berjalan perlahan sekitar 30 km per jam.
Rekayasa arus one way dan kontraflow masih dilakukan.
Polisi juga memperlakukan buka tutup rest area mengantisipasi penumpukan.
Namun banyak pemudik yang tidak bisa masuk rest area karena penuh.
Mereka memilih beristirahat di bahu jalan. TV, kalau CNN.
sejak selasa malam hingga arah bu siang terus mengalami kepadatan